Jumat pagi Mahkamah Agung melantik dan mengambil sumpah tiga ketua kamar Mahkamah Agung di Gedung Mahkamah Agung, Jakarta.
Tiga ketua Kamar Mahkamah Agung yang dilantik langsung oleh Ketua Mahkamah Agung M. Hatta Ali adalah Ketua Kamar Perdata, Pengawasan, dan Pembinaan.
Ketua Perdata Mahkamah Agung yang dilantik adalah I Gusti Agung Sumanata. Untuk Ketua Pengawasan Mahkamah Agung adalah Andi Samsan Nganro.
Dan untuk Ketua Kamar Pembinaan adalah Takdir Rahmadi.
Ini adalah kali kedua Takdir mengemban amanah sebagai Ketua Kamar Pembinaan.
Pelantikan tersebut berdasarkan dua keputusan Presiden, yaitu Kepres nomor 20 garis miring P tahun 2020 dan Kepres nomor 21 garis miring P tahun 2020.